Baru-baru ini, video menanak nasi selama 7 jam di sebuah hajatan adat Jawa yang tak kunjung matang.
Menjadi viral setelah diunggah salah satu akun di media sosial.
Dalam video tersebut disebutkan, nasi baru bisa matang setelah memanggil seorang kiai.
Beberapa masyarakat kemudian mengaitkan kejadian itu dengan hal-hal mistis.
Misalnya karena tidak memakai sesajen.
Kami menunjukkan video tersebut ke seorang juru masak, Desmi Trisnawati, yang juga juara MasterChef Indonesia 2020.
Menurutnya, kondisi api yang terlalu kecil dengan jumlah beras yang terlalu banyak membuat suhu tidak stabil dan akan memperlambat proses kematangan nasi.
Ia mengatakan jika hendak menanak nasi dengan porsi besar,
Masyarakat dapat menggunakan teknik yang digunakan.
Masyarakat di Sumatera Barat.
Kita memakai teknik yang dipakai oleh teman-teman di Sumatera Barat.
Kita sebutnya teknik Padang ya.
Di mana beras itu pada awalnya kita kukus terlebih dahulu.
Jadi memang ada dua item yang kita perlukan.
Ada perlu dandang untuk mengukus beras, ya.
Kemudian memang ada satu lagi dandang yang berisi air yang sungguh-sungguh panas dan benar-benar mendidih.
Nanti beras ini harus ditanak atau dikukus terlebih dahulu dalam waktu yang cukup lama.
Tergantung berapa besar porsi daripada berasnya.
Sampai betul-betul panas, sampai menguap.
Dan kita memang ngerasain ini kayaknya udah mateng banget nih, lebih kurang begitu.
Dan kemudian harus kita siram dengan air mendidih.
Penyiraman air mendidih pun harus dilakukan secara merata agar kematangan nasi juga merata.
Desi mengaku telah melakukan hal ini dan terbukti kematangannya.
Lantas, mengapa kejadian dalam video viral tersebut masih saja dikaitkan dengan hal-hal mistis?
Menurut sosiolog Universitas Indonesia Ida Ruida,
Hal itu tidak terlepas dari sikap sebagian masyarakat Indonesia yang masih mempercayai hal-hal gaib atau supranatural.
Nah, itu sesuatu hal yang lumrah gitu ya.
Makanya kita kemudian di konteks keberagamaan ataupun apa.
Itu kan ada yang disebut sebagai agama yang sinkretis ya.
Artinya, selain mempercayai apa yang ada dari langit,
Juga sebetulnya mempercayai hal-hal yang sebetulnya dianggap tadi sebagai hal-hal yang mistis gitu ya.
Yang kemudian juga menjadi bagian yang melekat dari model atau keberagamaan kita, model keberagamaan kita begitu.
Ia menambahkan masyarakat sebaiknya bisa bersikap bijak.
dan menjaga kebijakan dan kebijakan

Dalam hal kepercayaan. Hal itu dibutuhkan agar tidak terjadi konflik.
Konflik di tengah masyarakat. Lorensia Gata, Yulia.
Asri, Jakarta.